Orang yang dicari nggak ketemu, lagi di Lampung.
Bunda dari mana?
Dari rumah Bu Nur.
Gua pengen nikah lagi. Sama siapa? Yang mudaan apa yang tuaan? Kalau boleh.
Mae, emaknya si Tati. Eluh, eluh, cinta bersemi kembali nih. Mbak Isah, terima kasih ya atas bantuannya.
Sama sama, Bu Nur.
Ini ada sedikit buat di rumah.
Gak usah repot-repot, Bu Nur.
Indah apa-apa, bawa saja.
Buat makan siang sama suami.
Makasih Bu Nur, saya pamit dulu ya.
Eh, Bang, kalau ada kerjaan ajak-ajak saya ya.
Hari ini sudah ada dua orang yang ngomong begitu sama saya.
Orang yang dicari nggak ketemu, lagi di Lampung.
Bunda dari mana?
Dari rumah Bu Nur.
gak bisa disini saja
I don't know.
senyum ya kan
dan setelah mereka moms itu ternyata
Bunda, masak apa hari ini?
Nah, terus kita siang ini makan apa?
Tenang, ada kok.
Bunda siapin dulu ya.
Emang mantan emak ada berapa sih, Mak?
Setahu Tati selain.
Terus almarhum babe.
Yang sekarang kerja di Arab ya kan, Mak?
Masih ada beberapa sih.
Wah, Mak hebat ya.
Pacarnya cuma sama Bang Ojak doang.
Ya, salah lo sendiri.
Mak kenapa nggak pacaran lagi aja?
Sama Om Herman.
Emak kan udah tua.
Gak usah pacaran lagi.
Bun? Oh, Bunda tadi habis dari.
Rendang dikasih Bu Nur. Tadi Bunda.
Bikin malu ayah aja deh. Masa
Udah, jangan marah-marah terus. Katanya lapar. Ayo makan. Maluin.
Tuh kan, makanya jangan marah-marah dulu.
Yang penting bukan enak atau empuknya, Bun.
Thank you.
Ternyata ongkos ngirim paket untuk barang-barang elektronik itu mahal banget.
Ke mana aja lu gak pernah kelihatan?
Kangen ya cuy sama aku.
Cie.
Berdua jangan pada pulang dulu.
Anak gue lagi masak pepes ikan emas.
Nggak jadi datang.
Ya Allah, udah gak apa-apa tuh.
Semoga anak kamu tidak terjadi apa apa ya.
Dari keponakan saya, tadinya mau datang ke sini.
Tapi tidak jadi, anaknya demam.
Thank you.
kau juga abis happily
yang matang juga
Halo, assalamualaikum, Pak.
Bapak teh lagi di mana?
Ini Entis sudah beli makanan.
Sesuai pesanan Bapak.
Tinggal disiapin buat nyambut.
Si Atangnya nggak jadi datang, Tis.
Katanya anaknya sakit.
Harus segera dibawa ke dokter.
Masya Allah, Tis.